Memilih jalur yang tepat untuk mudik ternyata susah-susah gampang.
Salah satu pertimbangannya adalah fasilitas yang tersedia di jalur itu.
Tim kami mencoba jalur alternatif Singaparna dari Garut menuju Tasikmalaya.
Dan mencoba berbagai fasilitas yang ada. Gunung Papandayan merupakan salah satu tempat wisata yang bisa Anda kunjungi ketika berada
Menjadi salah satu daya tarik saat Anda berkunjung ke Garut. Udara pagi yang segar di Gunung Papandayan membuat saya siap menjelajahi jalur mudik dari Garut menuju Tasikmalaya melalui jalur Singaparna.
Di jalur ini ada beberapa fasilitas yang menarik dan bisa Anda nikmati ketika mudik.
Salah satunya adalah Masjid Hidayatul Muna yang terletak di daerah Sukamaju.
Di sini jemaah bisa membuat kopi atau teh secara gratis.
Musafir-musafir itu dia pengennya sambil istirahat.
Kami Pak Haji ada ide, ya udah sediain.
Tak hanya kopi dan teh gratis, di masjid ini Anda juga bisa menikmati terapi ikan.
Ide ini bermula ketika ada yang menyumbangkan ikan di masjid.
Terapi ikan ini pun diminati banyak pengunjung masjid yang sedang beristirahat.
Dari masjid saya melanjutkan perjalanan sambil menikmati pemandangan sawah yang indah di jalur Singaparna.
Jika Anda lapar dan ingin mencari
Tempat makan di jalur ini ada beberapa rumah makan di Jalan Raya Garut Tasikmalaya di Salawu.
Yang menyediakan berbagai masakan Sunda.
Sehabis Salawu, saya sampai di Kabupaten Singaparna.
Di sini ada Rumah Sakit Ibu dan Anak Respati yang memiliki instalasi gawat darurat.
Setelah menempuh perjalanan lebih dari 3 jam, saya pun sampai di Tasikmalaya.
Denis Reinhardt, Tasikmalaya.